Perhelatan SEA Games 2019 yang akan digelar pada bulan November mendatang di Manila, Filipina.
Akan menjadi ajang pembuktian prestasi bagi atlet nasional termasuk cabang olahraga menembak.
Nah, bagi Anda yang tertarik untuk berlatih menembak, saya akan mengajak Anda berlatih menembak.
Bersama Ketua Umum Perbakin, Letjen TNI Joni Suprianto.
Dan informasi berikut sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Dan Anda juga bisa menyaksikan tayangan CNN Indonesia lainnya melalui Transvision dan UCTV.
Saya Anita Mai, selamat malam dan salam sports.
Cabang olahraga menembak mungkin tidak seperti sepak bola dan bulu tangkis yang sangat populer.
Meski demikian, cabang menembak tetap menjadi andalan Indonesia untuk mencetak prestasi pada ajang multi-event.
Persiapan yang matang dan dukungan dari pihak-pihak terkait.
Atlet nasional kita diproyeksi bisa mendulang 3 medali emas pada ajang SEA Games mendatang.
Meskipun saya cuma nonton aja, tapi tetap harus pakai earplug nih supaya melindungi gendang telinga dari suara yang keras banget.
Salah satu cabang olahraga yang akan dipertandingkan di SEA Games 2019 adalah menembak.
Sekarang saya sudah bersama dengan Ketua Umum Perbakin, Letjen TNI Joni Suprianto.
Kalau nomor yang paling diunggulkan, Pak, kemungkinan besar kita mendapat emas.
Ada. Ada di PPC.
TPC ini kebetulan kita selalu.
Juara di ARM.
ARM, kemudian nomor PBC itu tidak terlalu sulit untuk dilombakan.
Dan atlet-atlet kita yang akan kita mainkan ada beberapa yang pernah juara di ARM.
Oke, tadi kita udah lihat proses latihannya ya.
Sekarang saya juga mau coba dong, Pak, boleh nggak?
Tapi kalau saya minta tips dulu dong dari ahlinya dulu nih.
Saya minta tips gimana caranya supaya badan nggak terguncang gitu misalnya. Menembak.
Pegangannya itu harus pegangan kokoh tapi tidak kuat.
Bidikan bagus itu antara pisir, meluruskan pisir dan pejerat pada sasaran.
Harus tutup mata sebelah nggak sih, Pak?
Oh, tidak harus.
Nggak harus ya?
Banyak manfaat yang bisa kita dapatkan dari olahraga menembak.
Selain melatih konsentrasi dan fokus, juga melatih kekuatan tangan dan kemampuan motorik.
Untuk bisa fokus pada sasaran tembak, kita harus menyesuaikan posisi.
Pisir pada sasaran.
Dan hasil percobaan pertama saya ternyata cukup bagus.
Menurut Kapten Marinir Wibowo Catur Prasetyo, pelatih menembak di markas besar TNI AL Cilangkap, Jakarta Timur,
Hal yang harus diingat selama proses berlatih menembak adalah faktor keamanan. Mata sebelah kayak nggak bisa fokus gitu ya, Pak?
Di mana posisi senjata harus menghadap ke bawah untuk menghindari kesalahan tembak target.
Ngobrol-ngobrol dulu ya, Pak ya.
Seputar SEA Games 2019.
Ya, kalau salah satu cabang olahraga yang dipertandingkan nanti adalah menembak.
Cabang olahraga menembak apa? Menembak reaksi atau apa aja, Pak?
Untuk SEA Games itu menembak ada 14 nomor.
Nomor ada air pistol putri, air pistol putra, baik beregu maupun perorangan.
Kemudian ada benres, kemudian ada.
Nah, bagi Anda yang berminat untuk mencoba olahraga dengan konsentrasi tinggi ini,
Atau bahkan menjadi atlet, Anda bisa memupuk kemampuan di klub menembak dari sekarang. Terus yang kedua lebih groggy daripada yang pertama.
Tentu hal ini akan sangat mendukung berkembangnya atlet-atlet baru yang berprestasi bagi Indonesia.
Anita Mae, Windrianti Hawadis, Jakarta.